Oke, selanjutnya kami akan bawa Anda ke salah satu destinasi wisata yang mengagumkan di Indonesia.
Kali ini Anda akan menyaksikan salah satu destinasi bawah laut terbaik di dunia.
Kepulauan Derawan, Kalimantan Timur yang kami cuplik dari program CNN Indonesia Inside Indonesia.
Oke, informasi berikut ini sekaligus mengakhiri Good Morning edisi hari ini.
Jangan lewatkan sajian informasi terbaru CNN Indonesia 24 jam di Transvision dan UCTV.
Saya Prabu Revolusi. Dan saya Daniar Ahri, have a great day and stay positive. Sampai jumpa. Ribuan pulau dimiliki Indonesia di penjuru Nusantara. Beberapa di antaranya